Sebuah video yang menampilkan Kepala Desa Kebon Agung di Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Menantang salah satu anggota polisi menjadi sorotan.
Ia tidak terima acara konser musik untuk memperingati hari ulang tahun ke-76 Republik Indonesia.
Selasa malam lalu dibubarkan.
Sang Kades bahkan memprovokasi warga untuk tetap menggelar pentas musik.
Saat itu petugas mengimbau panitia menghentikan acara pentas musik.
Karena mengundang kerumunan dan melanggar aturan PPKM.
Baik, video pentas musik di desa tersebut saat ini viral dan menjadi polemik di warga.
Jangan sampai warga kita, warga Kabupaten Kendal khususnya yang ada di lokasi tersebut.
Terpapar COVID. Oleh karena itu perlu ada.
Buntut dari viralnya video tersebut, Kades Kebon Agung Widodo
Kamis sore mendatangi Mapolsek.
Widodo ingin meminta maaf kepada Kapolsek Pegandon AKP Zainal Arifin dan jajarannya.
Atas tindakannya menghalang-halangi pembubaran pentas musik oleh Satgas Penanganan COVID-19.
Selasa malam lalu.
Widodo diterima Kasi Umum Polsek Pegandon Aibtu Mariono.
Karena AKP Zainal Arifin sedang tidak ada di tempat.
Dan saya ke sini mau minta maaf atas.
Kejadian yang kemarin malam.
Itu mungkin miskomunikasi antara Kades dan pihak penanganan COVID.
Widodo berdalih insiden tersebut hanyalah kesalahpahaman belaka.
Widodo juga mengaku tidak pernah mengeluarkan izin pentas musik digelar di desanya selama masa PPKM.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.